Pengadilan Pajak telah memenangkan pemerintah daerah Provinsi Papua.
Dalam sidang kontrak karya PT Freeport Indonesia.
Pemda Papua kini menanti pelunasan tanggung jawab Freeport.
Sebagai lahan eksplorasi Freeport.
Menurut Gubernur Papua Lukas Enembe,
Masyarakat dan pemerintah daerah berhak menerima beberapa hal.
Yang menjadi tanggung jawab Freeport.
Di antaranya pajak dan dendanya lebih dari 3 triliun rupiah belum dibayarkan.
Kontrak karya yang telah dimenangkan oleh Pemda Papua.
Pemda Papua turut menuntut Freeport.
Untuk lebih memberdayakan masyarakat Papua sebagai tenaga kerja.
Sementara pelunasan pajak oleh Freeport.
Nantinya akan dialokasikan untuk persiapan PON 2020 di Papua nanti.
Kalau dengan denda sekitar 3, sekian triliun.
Ya, setelah putusan ini.
Sarinah kita terima, dia harus bayar.
Ya, kita punya program pembangunan kan, pembangunan.
Pasti distribusi ke kabupaten kota.
Kemudian kita juga ada pelaksanaan PON 2020.
Jadi kita bisa pakai di situ.
Cepi Hakim belum dapat memberikan tanggapan apa pun.
Perihal tunggakan pajak maupun kontrak karya.
Yang menyangkut PT Freeport Indonesia.
Kan menteri udah ngomong begini-begini.
Mike Moran juga udah ngomong kan kemarin. Ya.
Terus saya masuk di tengah-tengah ngomong gitu loh.
Kan jadi kacau nanti.
Ini sekarang lagi ya.
Ini lagi proses.
Nanti setelah oke, Freeport McMoRan mengatakan begini.
Pemerintah mengatakan begitu.
Saya bicara, nanti saya jelasin semua detailnya.
Saya kasih kesempatan luas.
Saya jelasin ke semuanya.
Cepi menambahkan saat ini Freeport sedang dalam tahap penyesuaian.
Terhadap peraturan pemerintah.
Dan Peraturan Menteri tentang Minerba.
Debbie Astari, Jakarta.